Ya, kiper Persela Lamongan tewas usai terkena benturan di bagian rahang serta dada bagian kiri.
Dan sefatal apa benturan di bagian rahang itu?
Kita akan bertanya kepada dokter spesialis kedokteran fisik dan rehabilitasi medik.
Dr. Ruliando yang sudah tersambung lewat sambungan telepon.
Ya, good morning dokter, selamat pagi.
Ya, dokter, ini banyak yang bertanya ya soal sebetulnya sefatal apa benturan di bagian rahang juga dada.
Meskipun sampai saat ini juga beredar kabar bahwa kepala dan leher yang justru mengenai.
Iya, jadi kemungkinan bukan hanyalah rahang yang cederanya.
Tetapi bisa juga pada cedera pada tulang belakang bagian servikal leher itu ya.
Itulah yang bikin fatal.
Oke, justru bagian-bagian itu yang membuat fatal, dokter.
Kita tahu bahwa pada saat terkena benturan.
Huda sempat tidak sadarkan diri, kemudian sadar pada saat berada di klinik.
Mengatakan sakit di bagian-bagian tertentu.
Nah, memang seperti itu, tidak.
Lalu bagaimana, apa sebetulnya
Yang harus dilakukan, dokter?
Jadi ketika dia terjadi cedera,
Maka yang perlu dilakukan adalah
Dilihat dulu pada saat di lapangan.
Kalau kita curiga ada cedera pada tulang belakang bagian cervical,
Maka harus difiksasi terlebih dahulu.
Sehingga tidak dalam mengangkat, dalam transfernya juga tertentu.
Dokter, itu kira-kira ya.
Benturan seperti itu sudah.
Apa bisa dikatakan sebagai resiko.
Dari pertandingan atau memang ada?
Mungkin apa namanya lutut yang tidak menggunakan pengaman.
Sehingga langsung berbenturan dengan leher atau rahangnya.
Atau sebaiknya bagaimana, dokter?
Ya, memang resiko dari suatu pertandingan.
Tetapi dalam suatu pelaksanaan itu harus dipersiapkan.
Maupun yang bertugas dalam melaksanakan kesehatannya.
Sehingga dalam waktu melakukan evakuasi juga harus benar.
Seperti apa, dokter?
Misalnya saja pada saat cedera.
Ya, jadi harus difiksasi dengan misalnya neck collar gitu.
Neck collar sehingga servikalnya juga dalam keadaan stabil.
Dokter kan sudah melihat ya dokter ya videonya barangkali ya.
Seperti apa itu benturan terjadi antara
Khairul Huda dan juga pemain belakang tersebut begitu.
Analisa Anda bagaimana itu, dokter?
Ya, kemungkinannya bisa juga.
Dislokasi mandibula itu ya.
Rahangnya bisa sehingga jalan nafasnya juga terganggu.
Makanya peran dokter pertandingan pada saat terjadinya cedera.
Itu melihat langsung pertandingan sehingga dapat pelaksanaannya dengan
Bisa dilakukan dengan benar.
Jadi evakuasinya juga bisa benar.
Tetapi walaupun itu sudah dilakukan,
Ya itu namanya sudah.
Itu memang ya.
Bisa dibilang takdir atau gimana.
Tapi kalau pelaksanaannya sudah benar.
Oke, untuk meluruskan dokter, karena sepak bola ini kan merupakan satu cabang olahraga.
Yang diminati banyak orang di kampung-kampung.
Bahkan sangat menyukai banyak masyarakat yang suka dengan permainan sepak bola.
Mungkin saja terjadi hal serupa.
Lebih sederhananya saja, dokter.
Jika memang ada seseorang terkena benturan seperti itu,
Maka yang harus dilakukan seperti apa?
Direntangkan dulu atau bagaimana?
Menunggu sadar atau seperti apa?
Ya, selalu kita analisa ABC ya.
Pertama airway, jalan nafasnya bagaimana.
Yang kedua nafasnya, breathing.
Kalau situ udah oke.
Ya, apakah karena ada trauma atau pukulan gitu.
Itu yang kita mesti analisa.
Jadi ada seorang yang berperan untuk melihat.
Kira-kira ini terjadinya cedera pada organ mana gitu.
Jadi kalau misalnya tidak ada ahli ataupun dokter di sekitar,
Harus segera dirujuk begitu ya dokter?
Aja kalau memang nggak ada yang itu ya di daerah.
Di tempat pusat kesehatan terdekat.
Sehingga dia bisa ditangani lebih awal.
Oke, baik dokter, terima kasih atas informasinya.
Ini juga tentu informasi.
Untuk masyarakat pada umumnya ya.
Yang memang menyukai sepak bola.
Agar kita mengetahui resiko-resiko yang mungkin ditimbulkan dari setiap olahraga.
Itu sebabnya mengapa ada sepatu olahraga.
Ada sepatu sepak bolanya.
Ada juga pengamannya dan lain sebagainya.
Itu bukan sesuatu yang diada-ada.
Karena memang harus digunakan sebenarnya begitu.
Jadi bukan aksesoris belaka ya.
Mudah-mudahan ini terakhir terjadi.

Juga untuk.
Seluruh fans dari Las.
Joko Tingkir.